Berapa lama?
Udahlah, sabar aja, Bu Ranti.
Namanya juga anak-anak. Kalau ketemu.
Temen-temennya kan nggak akan.
Mereka mau main-mainnya ya. Sabar ya. Hah, main jam segini? Aduh. Hei, si Bu Ranti. Mendingan.
Sholat Isya. Nabung duitnya cepet, bisa beli buku itu. Eh, tapi di sini kayaknya ada deh. Tapi itu kan buku bekas, Kak. Emangnya kenapa? Mau bekas ki, mau baru.
Kalian cari buku apa?
Kita mau cari buku Majapahit.
Tapi masih bagus.
Karena orang pemilik sebelumnya itu apik.
Nah, dia ngarawat buku.
Sama dengan ngerawat barang berharga lainnya.
Amin. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Ya. Kak, ini yang buat belajar Inggris nih tuh. English for Children, bahasa Inggris untuk anak. Aku baca yang ini ah. Coba lihat dulu ya.
Bingung ya, bagus semua.
Ya Kak, seneng banget bisa baca banyak banget yang keren-keren.
Tapi kamu jangan lupa ya kerjain PR-nya.
Nanti kalau kamu kasihin baca, kamu lupa lagi.
Rafa, Ali, nih Mami bawain cemilan supaya kalian semangat belajarnya.
Nih, Mami taruh sini ya.
Ya, Mi. Uang 50.000 dari Mami bisa dapat buku sebanyak ini, Mi.
Di kelasnya Mang Diman banyak buku tuh.
Buku bekas sih, Mi. Tapi kondisinya masih baik-baik kok.
Wah, keren amat. Banyak ya bukunya ya.
Ini buku apaan nih?
Kalian ini apa-apaan sih?
Masa buku kayak ginian kalian beli?
Enggak, Kak, aku pikir kakak yang beli.
Oh, berarti bonus nih dari Mang Diman.
Oh ya, Mami, itu buku bonus dari Bang Diman.
Karena aku sama kali belanjanya banyak.
Makanya lain kali teh kalau terima bonus dilihat-lihat dulu.
Jangan main seneng-seneng aja.
Masa buku kayak gini dibawa pulang?
Nih, udah. Gini, mendingan sekarang kalian belajar aja di rumahnya Bella.
Belajar bareng-bareng, kerjain PR bareng-bareng.
Bella kan rajin. Lagian juga kalau belajarnya bareng-bareng lebih seru.
Udah nggak boleh baca buku ginian.
Apaan sih? Buku kayak gini masa dibawa pulang?
Masa anak-anak baca buku kitab kayak ginian, kitab ilmu hitam.
Daripada dibaca sama anak-anak, mendingan bakar.
Apa jangan-jangan gara-gara buku itu ya?
Hah, gak peduli, sabodo teuing.
Pokoknya Rafa sama Ali jangan sampai ngeliat buku-buku kayak gituan.
Cuma perasaan saya aja kali.
Udah, pokoknya nggak boleh takut lihat gini-ginian.
Makan malam udah siap.
Kesukaan Rafa sama Ali.
Sayur asem pakai ikan lele.
Tapi kok Rafa sama Ali jam segini belum pada pulang ya?
Wah, coba telepon Pak Rete deh tanya.
Si Bu Ranti ada apa nih malam-malam begini nelpon?
Mulai posesif kayaknya nih ibu nih.
Waalaikumsalam Pak Rete.
Rafa sama Ali masih ada di situ nggak?
Ada berita apa ini teh?
Orang biasanya juga tiap hari ketemu pakai nanya kabar.
Saya teh nanya Rafa sama Ali masih ada di situ apa enggak?
Ali sama Rafa itu dari sore sudah kelar belajarnya.
Sekarang itu lagi di masjid ngaji biasalah.
Masa ke masjid sampai jam 8 malam gini, Pak Rete?
Isanya juga udah kelar.
Ah, namanya anak-anak lah.
Kalau pulang kan suka mampir dulu jajan cilok, jajan cuanki, main.
Heureuy. Biasa itu mah anak-anak, Bu Ranti.
Sabar aja, tenang ya.
Ya Allah, Pak Rete.
Emang dari masjid ke rumah berapa lama?
Masjidnya di Cirebon, lama bener pulangnya.
Ya udahlah, sabar aja Bu Ranti.
Namanya juga anak anak.
Kalau ketemu temen temennya kan gak akan pernah puas mereka mau main mainnya.
Hah, main jam segini?
Mendingan sholat isya dulu.
Udah sholat belum?
Udah mamam belum Bu Ranti teh?
Ah, Pak Rete ngapain sih nanya saya udah makan apa belum?
Bu, ini teh bukan centil.
Cuma bentuk perhatian aja.
Sesama umat muslim gitu.
Sama umat manusia kan harus saling memperhatikan.
Saya nggak perlu perhatian dari Pak Rete.
Lagian perhatiin warga juga gak gitu-gitu amat kali Pak Rete, biasa aja alay.
Sabar atuh Bu Ranti, sabar.
Mendingan sekarang sholat dulu biar tenang.
Saya lagi nggak mau makan malam, lagi diet biar cepet kurus.
Rafa sama Ali ke mana sih?
Ih, si Bu Ranti mah suka salah paham.
Ini adalah salah satu bentuk perhatian dari RT terhadap warganya.
Kalau sampai ada apa-apa sama warganya, kan RT-nya juga yang pusing.
RT-nya juga yang sulit.
Suka begini.
Aja. Jangan mentang-mentang janda dong.
Itu suara apa?
Kok nggak ada?
Tadi itu teh ada manusia.
Tapi kepalanya burung.
Masa sih salah lihat?
Ih, kok serem banget.
Sekarang malah ada di belakang suaranya.
Nggak boleh takut, nggak boleh takut.
Karena harus dicek, karena jangan-jangan ada maling mau masuk ke sini mau ngerampok.
Gak boleh.
Aduh, pakai apa ya?
Itu bunyi apaan sih?
Bikin deg-degan aja.
Gak boleh takut.